Ada di matanya es coret, es coret, dolar, dolar. Apa itu? Apa itu, Ji? Dolar, matre, matre. Oh, tadi Om sama Tante. Kalau
Mengizinkan saya menikah sama Anya. Sekarang waktunya saya ingin memuaskan Anya. Oh, baby. Lah peke. Ya iya dong, aku mau. Wah, wah, wah. Gitu no, Pong, kalau mau bahagiain bapak lo nih. Lu kapan, Pong? Hah? Tenang,
Spring bed sih? Tuh gede banget loh. Enggak. Enak dong lu nggak beli kasur spring bed lagi. Gimana? Supaya ada penyeimbang, ada lagi, Be. Hah? Ada lagi. Mana lagi, Pong? No. Jadi lu dua dong, Pong. Iya. Emang Bapak kagak pernah nonton Ayat Air Cinta? Oh iya. Fahri.
Bisa kan poligami? Iya, ibarat itu Aisyah. Itu Aisyah. Ah, nah itu. Apa? Ai, gede banget.
Ya udah, Pong. Tapi lu dua, itu Ramji udah.